Letusan Gunung Ruang tak hanya menghasilkan gumpalan abu vulkanik.
Hingga awan panas, melainkan memicu terciptanya kilatan petir vulkanik.
Pada lapisan troposfer bumi.
Hingga hari ini erupsi masih terjadi di Gunung Ruang.
Yang berada di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara.
PVMBG menyebut kilat tersebut bukan petir biasa.
Yang terjadi karena faktor klimatologi.
Tetapi terjadi dari proses erupsi.
Namun, petir vulkanik itu tidak menimbulkan dampak kerusakan.
Lantaran berada di sekitar kawah tempat material vulkanik keluar.
Dalam unggahannya di akun X, PVMBG menyebut petir vulkanik dapat terjadi.
Karena adanya tumbukan dari partikel material erupsi.
Yang terfragmentasi dalam jumlah yang signifikan saat erupsi eksplosif.